Ih, duh punya pacar gak perhatian banget sih.
Perhitungan amat sih jadi orang.
Masa cuma nganterin ke salon aja luluran gak mau.
Tante Rahma jahat banget sih.
Udah capek-capek aku jemput.
Dia malah pergi.
Gimana ya, tante jadi gak enak hati.
Gimana sih caranya ngambil hati si Rama?
Udah.
Dandanan kayak topeng monyet.
Dibilang cantik.
Masya Allah nih.
Kamu tuh ngapain sih?
Pokoknya aku ndak mau terlihat seperti orang lain.
Aku mau jadi diriku sendiri, Bu.
Memangnya kamu mau jadi siapa?
Pokoknya aku ndak mau berubah.
Dan aku nggak mau dijodohin.
Kamu tuh mbok ya jangan kesusu gitu toh.
Kamu kan belum kenal sama yang namanya Rama.
Coba kamu kenalan dulu sama dia.
Terus setelah itu kamu bicara.
Kan aku udah bilang toh.
Cowok Jakarta ndak ada yang setia.
Aku ndak mau, pokoknya aku ndak mau dijodohin.
Mau ditaruh di mana nih muka ibu di depan Bu Darso?
Kamu tega ya bikin malu ibu.
Yang penting aku tetap ndak mau dijodohin.
Yang jalanin pernikahan kan aku.
Jadi aku berhak bilang enggak.
Kayaknya aku harus berbuat sesuatu.
Supaya dia manut.
Susah banget kalau dibeliin sama orang tua.
Ibu, ibu, ibu kenapa tuh, Bu?
Aduh, Bude.
Bude, tolong Bude.
Ini Ibu, nggak tahu tiba-tiba pingsan.
Cepet cepet ambil minyaknya ya.
Ambil minyak anginnya cepet cepet cepet.
Wes. Ini aku pura-pura tok.
Bude.
Bu, Menik, ibumu tuh sakit keras loh.
Kok sakit, Bu?
Kalau ada sesuatu yang diinginkan.
Turuti saja daripada menyesal.
Masa sih, Bu?
Ya wes, kalau misalnya itu kemauan ibu.
Menik mau pergi ke Jakarta.
Kenalan sama Rama dan keluarganya.
Kok ibu udah sembuh?
ibu udah apa apa tuh
Iya nih, nggak tahu Ibu mendadak sembuh.
Cepet banget toh, Bu, sembuhnya.
Minyak angin sik.
Ndak bisa nih.
Ini namanya aku beli kucing dalam karung.
Kalau misalnya orangnya baik.
Pokoknya aku harus cari tahu.
Gimana sih Rama itu orangnya.
Kalau aku nikung begini.
Sorry beb, tadi tuh.
Aku lagi ribet, jadi gak sempet angkat telepon kamu.
Iya sayang, padahal tuh aku mau minta jemput kamu.
Papa aku tuh supirnya gak bisa.
Mamaku supirnya ke bandara tadi pagi.
Terus kamu naik apa dong?
Hah? Naik bajai.
Tau gitu aku jemput kamu deh.
Udah gitu tuh bajunya bau banget tau gak sih?
Ih, bau busuk gitu.
Pokoknya kayak abis disewain ke pedagang ikan deh.
Ih, bau busuk banget.
Kasian banget sih kamu.
Iya sayang, makanya aku mau luluran.
Kamu jemput aku ya.
Please banget ya, ya, ya.
Gak bisa, sayang. Aku tuh udah bolosin.
aduh sayang aku tuh udah bolos lima kali
Sayang, please dong jemput aku.
Ya udah sih, kamu tinggal titip tanda tangan.
Abis itu udah deh, kamu gak usah kuliah.
Kamu anterin aku ya.
Ngertiin ya, please.
Duh, punya pacar gak perhatian banget sih.
Perhitungan amat sih jadi orang.
Masa cuma nganterin ke salon aja luluran gak mau.
Tante Rama jahat banget sih.
Udah capek-capek aku jemput.
Eh, dia malah pergi.
Gimana ya, tante jadi gak enak hati.
Tante.
Gimana sih caranya ngambil hati si Rama?
Udah berbagai cara aku lakuin.
Tapi Ramanya tetap cuek.
Sebenarnya gimana ya, tante tuh gak enak mau ngomong apa.

Sebenarnya tante itu udah jodohin Rama.
Dengan temennya, anak temennya tante.
Tapi aku nggak mau nyerah begitu aja.
Pokoknya aku harus bisa dapetin Rama.
Aku harus baikin si tante.
Terus kamu kuliah naik apa?
Ya udah deh, Tante.
Aku naik taksi aja, gak apa-apa kok.
Ya udah, sana buruan.
Biarin kamu naik bajaj lagi. Janji?
Nah gitu dong.
Ya iyalah, gak mungkin kamu biarin aku sendirian.
Kalau aku ditaksir supir bajaj gimana?
Ya kan jadi gak bayar.
Ih, ngaco deh. Serem banget kayak pacarnya.
Sekalian sama supir bajaj. Kamu mau?
Ya enggak dong.
Masa sih pacar cantik kamu kasih ke tukang bajaj?
Kamu lain kali jemput aku ya.
Kurang ajar tuh anak.
Gak taunya di sini sama cewek.
Tuh si Rama.
Kok dia duduk di situ sih sama cewek lain?
Lo tunggu sini ya.
Gue mau nyamperin.
Udah dong, gak usah ngambek lagi.
Terus hari ini kamu ngapain?
Iya, tadi aku berdiri di pinggir jalan gara-gara.
Jadi di sini kuliahnya?
Siapa dia, Rama?
Gue juga pacar Rama, ya kan sayang?
Kata kamu kan cuma aku seorang pacar kamu.
Gak taunya masih aja tebar pesona ke sana sini.
Lo tuh.
Lo udah nyakitin gue.
Lo tega ya bohongin gue. Parah ya.
Lu punya mata gak sih?
Nyebrang sembarangan.
Ya kalau misalnya buta saya nggak bisa jalan.
Lu dari kampung ya?
Mas tahu dari mana?
Mana?
Dasar orang kota belagu banget sih. Hah?
Syukurin kamu. Sakit kan? Mau?
Oke. Oke, peace.